Saudara, pro dan kontra soal aturan iuran Tapera muncul di antara masyarakat, utamanya para pekerja.
Mereka menilai aturan ini memberatkan dan harus dikaji ulang.
Dan terlalu cepat untuk ambil keputusan seperti ini. Gitu.
Harusnya kan diinformasikan dulu ke masyarakat atau ke mana.
Kalau buat saya pribadi sih agak kurang ya.
Karena kalau kita yang udah punya rumah sendiri kan kayaknya nggak efektif lah gitu.
Mungkin kalau untuk yang lain-lain mungkin yang mereka-mereka lebih.
It's okay lah, belum ada rumah yang masih single-single mungkin kayak gitu, it's okay lah.
Karena harusnya Tapera itu harus untuk pekerja-pekerja yang masih single gitu.
Dan itu sangat mungkin akan membantu ya.
Kalau untuk kami yang udah berkeluarga, kayaknya nggak cocok deh gitu.
Apalagi saya sudah punya rumah gitu kan.
Kalau menurut saya cukup memberatkan ya.
Karena kan selama ini kita udah banyak potongan ya.
Dari PP 21, terus Jamsostek gitu sih.
Kalau menurut saya dengan Tapera ini yang mungkin manfaatnya nggak bisa langsung dirasakan.
Mungkin buat karyawan seperti saya, ya itu cukup memberatkan.
Kalau menurut saya sih kurang tepat aja ya.
Karena dari perusahaan juga kita juga udah banyak banget potongan-potongan dari perusahaan.
Entah itu dari BPJS, tenaga kerja, sampai asuransi gitu.
Menurut saya sih ya kurang tepat aja sih untuk 3% tersebut.
Sepertinya akan memberatkan baik itu PNS, pegawai BUMN maupun swasta lainnya.
Karena ada potongan-potongan lainnya yang kita butuhkan.
Ada potongan lain nih seperti BPJS dan lainnya.
Nah, yang menjadi polemik itu karena si Tapera ini diduga ataupun dianulir akan bisa mulai dicairkan ketika si pegawainya pensiun.
Atau bahkan ada pegawai juga yang sebenarnya udah punya rumah kan.
Tetapi kenapa harus punya potongan Tapera itu untuk subsidi silang?
Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia, Shinta Wijaya Kamdani,
Meminta pemerintah untuk mengoptimalkan manfaat layanan tambahan atau MLT.
Perumahan pekerja bagi peserta program Jaminan Hari Tua BPJS Ketenagakerjaan sebagai ganti Tapera.
Apindo menilai program Tapera memiliki mekanisme yang sama dengan BPJS Ketenagakerjaan.
Sebenarnya penyiapan perumahan rakyatnya itu sebenarnya bagus gitu.
Cuman mengapa kita harus dibebankan tambahan iuran lagi gitu.
Padahal saat ini juga sudah ada untuk kesiapan melalui.
JHT ini gitu ya, program MLT.
Nah, jadi ini yang sebenarnya mendorong kami menyikapi ya bahwa pada prinsipnya.
Kami ini bukannya against Tapera C.
Tapi dari sisi penambah iuran yang harus ditambahkan dan dibayarkan kembali.
Nah, kalau kami melihat sebenarnya kalau konsep ini mau dipakai, pertama,
Kalau tamanya tabungan ya sukarela aja gitu.
Jadi tidak perlu mengharuskan.
Pemberi kerja dan pekerja untuk mengiur.
Saudara, hari ini Badan Pengelola Tabungan Perumahan Rakyat atau BP Tapera akan menggelar konferensi pers.
Untuk informasi selengkapnya kita sapa jurnalis Kompas TV Dipo Nurbahagia di Istana Kepresidenan Jakarta.
Ramai kemudian penolakan pengusaha dan pekerja terkait iuran Tapera.
Apakah pemerintah akan mengkaji ulang kebijakan tersebut, Dipo?
Untuk menjawab pertanyaan Anda, kalimat yang nampaknya paling tepat adalah tentu pemerintah akan melakukan evaluasi serta kajian seiring implementasi dari kebijakan Tapera itu sendiri.
Artinya evaluasi dan kajian tentu akan terus dilakukan oleh pemerintah dengan menyerap aspirasi oleh seluruh pihak.
Tetapi di sisi lain nampaknya peraturan terkait dengan Tapera ini masih akan terus berjalan.
Karena kita tahu juga bahwa maksimal Tapera ini diimplementasikan yaitu pada tahun 2025.
Ini juga dikuatkan dengan pernyataan yang sebelumnya sudah disampaikan oleh Presiden Joko Widodo yang seakan mengeluarkan nada normalisasi atas polemik ataupun pro kontra yang kemudian lahir di tengah masyarakat.
Analogi ini juga menarik karena tentu BPJS Kesehatan adalah suatu kebijakan yang betul.
Ada pro kontra di tengahnya ketika ada aturan non penerima bantuan iuran untuk kemudian juga membayar.
Tetapi di sisi lain, jaminan ataupun manfaat yang diterima oleh publik ini dapat dirasakan secara langsung.
Artinya ketika sudah membayar iuran, publik yang sakit dapat merasakan akses layanan kesehatan gratis di rumah sakit.
Nah, pertanyaannya kemudian, yang kemudian begitu banyak menuai pro dan kontra adalah apa jaminan dari iuran Tapera?
Apakah pemerintah dapat memastikan bahwa masyarakat yang belum punya rumah dan dipotong gajinya untuk membayar iuran Tapera ini sudah pasti dapat rumah?
Ini yang kemudian masih menjadi pertanyaan oleh publik, belum lagi soal pekerja yang sudah punya rumah, tetapi juga ini masih diwajibkan untuk kemudian membayar iuran Tapera sebagai semangat gotong royong untuk membantu.
Masyarakat yang belum memiliki rumah ataupun dengan mekanisme subsidi silang.
Tetapi tentu ini juga masih harus diformulasikan kembali agar semua pihak dapat merasakan manfaatnya.
Nah, untuk menjawab apa yang kemudian menjadi polemik di tengah publik.
Sekitar pukul 2 siang waktu Indonesia Barat, pemerintah akan melakukan konferensi pers di kantor staf presiden.
Tujuannya adalah tentu selain menjawab keresahan publik terkait dengan potongan ataupun iuran Tapera.
Tetapi juga diharapkan momentum ini juga dapat menjawab sejumlah pertanyaan publik terkait dengan iuran Tapera.
Belum ada keterangan resmi terkait dengan apa saja yang kemudian nanti akan dibahas.
Tapi kalau kita coba analisa sedikit, tentu akan ada beberapa hal yang disampaikan.
Seperti misalnya bagaimana kemudian nanti kejelasan soal mekanisme potongan dana Tapera.
Kemudian juga siapa saja yang nanti dipastikan akan wajib mengikuti dan juga membayar iuran Tapera.
Dan yang tidak kalah penting adalah kejelasan soal manfaat Tapera itu sendiri bagi para pengiurnya.
Nah, kalau kita berbicara soal aturan Tapera, memang ada sejumlah manfaat yang kemudian kemungkinan besar nanti akan disosialisasikan oleh pemerintah.
Manfaat Tapera seperti misalnya adalah untuk digunakan.
Hal-hal ini sepertinya nanti kemudian akan dijelaskan oleh pemerintah.
Selain juga nanti tentu wartawan akan menanyakan sejumlah pertanyaan yang kemudian juga lahir di tengah publik untuk dijawab secara langsung oleh pemerintah.
Momentum ini juga menarik karena sebelumnya beberapa hari yang lalu ataupun bahkan pada hari kemarin, wartawan ini terkesan kesulitan untuk kemudian meminta kejelasan dari pemerintah terkait dengan
Menariknya lagi, pada hari yang sama di tempat yang berbeda, Menteri Keuangan saat ditanyakan hal serupa, ini justru tidak menjawab secara spesifik juga.
Artinya kebingungan-kebingungan ini diharapkan dapat di.
Diasosiasikan ataupun dapat dijawab oleh pemerintah dalam konferensi pers nanti yang akan berlangsung pada pukul 2 siang di kantor staf Presiden, Sisko.
Siang kita akan menunggu bagaimana nanti mekanisme, kemudian jaminan apakah dapat rumah, serta juga bagaimana untuk pekerja yang sudah memiliki rumah.
Terima kasih Dipo Nurbahagia melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta.